Biar sama saya aja.
Mau dipesenin kopi?
Yang nutup pintu pagar.
Tadi kan udah nanya gitu.
Ya, wajah kamu serius banget.
Ini mah cuma balik modal ongkos angkotnya.
Satu dompet per hari.
Saya mau pulang dulu ya.
Apa yang kamu tahu soal dik dik?
Jangan coba-coba ada yang ditutup-tutupin.
Soalnya saya belum pernah matahin leher orang.
Jangan sampai kamu saya jadiin percobaan.
Yang ngabisin dik dik.
Kamu tahu dari mana?
Kamu udah merasa
Udah bantuin si Ujang.
Ngabisin si Dik Dik.

Si Ujang yang ngehabisin si Dik Dik.
Ada kerjaan buat saya, Kang?
Bawa dia ke tempat dia ngabisin si.

Jupri yang tahu tempatnya.
Biar saya kirim sekarang ke tempat kamu.
Si Ujang perlu tahu.
Si Dik Dik itu sakitnya seperti apa.
Lebih sedikit masih boleh.
Asal nyawanya masih ada.
Yang tugasnya mencabut nyawa.
Pergi ke terminal sekarang.
kita selalu berdoa
untuk mencapai kemampuan
untuk mencapai kemampuan
untuk mencapai kemampuan
untuk mencapai kemampuan
untuk mencapai kemampuan
untuk mencapai kemampuan
Kamu bukannya udah lama gak olahraga?
Hari ini hari olahraga.
Teman-teman yang lain boleh ikut?
Biar bisa olahraga juga.
Harus saya tanya dulu.
Kamu atur aja.
kamu atur aja
Sekarang mau apa?
Mau nyopet lagi?
Saya salah naik angkot, Kang.
Di mana tempat si Ujang habis.
Hai.
Kamu tahu dari mana aku di sini?
Aku nggak tahu kamu ada di sini.
Aku lagi sengaja main ke sini.
Enggak ah, lihat yang lagi makan aja.
Kita ketemu di tempat kamu ngabisin si Dik Dik.
Jangan sampai nggak datang.
Jangan jadi pengecut.
Kalau kamu merasa kamu bakal habis,
Kamu bisa milih habis bukan sebagai pengecut.
Katanya kamu sempat jadian ya sama Kinanti?
Katanya sekarang udah putus ya?
Enggak, cuma mastiin aja.
Supaya kalau aku sering nemenin kamu makan siang.
Aku nggak perlu merasa bersalah sama Kinanti.
Yang lain ke mana?
kenapa nggak pakai motor aja
iya udah berangkat
Emang berapa orang yang mau ikut?
Tadi saya bilang yang mau ikut olahraga, ikut aja.
Saya udah kasih tahu tempatnya.
Kamu Sabtu libur kan?
Sabtu malam Minggu kita mau ke mana?
Ada urusan keluarga.
Memangnya kamu sudah berkeluarga?
Masa udah gede masih sama mama papa? Dong.
ya udah berkeluarga

Mau bukain pintu pagar.
Kan udah saya buka.
Biar sama saya aja.
Mau dipesenin kopi?
Yang nutup pintu pagar saya atau kamu?
Mau saya pesenin kopi sama Imas?
Tadi kan udah nanya gitu.
Sudah main sikut dan main sikat.